Setelah mengunjungi rumah Yusuf Kala dan Hamzah Has, Ketua Umum Partai Kebangkitan Bangsa Muhaimin Iskandar.
Rabu siang mendatangi kediaman Wakil Presiden RI ke-11 Budiono di kawasan Menteng, Jakarta Pusat.
Mohaimin Iskandar mengaku mendapat banyak masukan dan pandangan dari Budiono.
Muhaimin yang juga mantan Menteri Transmigrasi di era Wapres Budiono itu mengaku.
Dari Budiono, dia banyak mendapat masukan dan pemikiran ekonomi.
Menurut Muhaimin, sebagai Wapres, Budiono sukses menghadapi krisis dua kali ekonomi di tahun 1997 dan 2008.
Mohaimin juga mengatakan tak membahas isu politik dengan Budiono.
Muhaimin mengaku selain bertemu Budiono, Sabtu pekan nanti ia akan bersilaturahmi dengan mantan Wapres Tri Sutrisno.
Pengalaman beliau yang luar biasa menjadi pelajaran buat saya.
Buat kita semua sebagai seorang ekonom, akademisi, lalu terjun di pemerintahan, ketemu dengan politik, jadi wakil presiden luar biasa.
Beliau ini kan politikus yang sudah pengalamannya luar biasa.
Saya nggak pada tempatnya untuk beri nasihat.
Tapi jadi cawapres cocok menurut Pak Budiono? Banyak yang.
banyak yang cocok